Diputuskan bebas secara murni oleh Mahkamah Persekutuan Malaysia.
Aksi protes di depan kantor Kedutaan Malaysia untuk Indonesia pada Senin siang.
Digelar oleh Koalisi Masyarakat Sipil untuk Keadilan bagi Adelina.
Masyarakat kecewa akan putusan Mahkamah Persekutuan Malaysia.
Yang memvonis bebas murni majikan Adelina.
Sehingga yang bersangkutan tidak dapat dipidana dalam kasus kematian Adelina.
Adelina Lisao merupakan pekerja rumah tangga atau PRT migran Indonesia asal NTT.
Yang meninggal dunia di Malaysia dengan kondisi tubuh kurang gizi dan penuh luka.
Adelina diduga disiksa majikannya Ambika.
Pendiri LSM Perlindungan Pekerja Migran Indonesia Migrant Care Anis Hidayah khawatir.
Putusan bebas majikan Adelina oleh peradilan Malaysia.
Menjadi contoh gagalnya perlindungan terhadap PRT migran lain.
Yang masih bekerja di Malaysia.
Tidak sesuai dengan apa yang sudah mereka berikan.
Kami khawatir bahwa kesewenang-wenangan majikan seperti majikannya Adelina.
Bukan tidak mungkin akan terus dilakukan karena toh hukum berpihak kepada majikan.
Bukan menghukum majikan-majikan yang melakukan tindakan kekerasan dan kesewenang-wenangan.
Akademisi dari Universitas Paramadina Benny Yusrizal.
Mempertanyakan upaya pendampingan hukum dari Indonesia terhadap kasus Adelina.
Yang hanya menyoroti tindak pidana penganiayaan.
Penganiayaan dan berujung pada vonis bebas murni majikannya.
Padahal, dalam kasus Adelina ada indikasi kuat terjadi tindak pidana perdagangan orang atau human trafficking.
Mulai dari fakta pemalsuan dokumen terkait usia dan asal Adelina.
Nah, kalau kita ngelihat dari struktur sendiri,
Malaysia itu juga adalah bagian dari ASEAN Convention Trafficking in Person.
Dia juga bagian signatories, bagian dari konvensi tersebut.
Indonesia pun bagian dari konvensi tersebut.
Nah, seharusnya ketika itu dibawa ke ranah tindak pidana perdagangan orang,
Itu bisa dilakukan.
Dan tindak pidana perdagangan orang itu mempunyai mekanisme restitusi ketika nanti diputus pidana.
Pertanyaan bagi saya lagi-lagi adalah kenapa tidak ada dorongan ke sana?
Apakah pendampingan yang dilakukan itu memang murni diserahkan saja kepada jaksa atau jasa penuntut umum?
Dan diserahkan saja arahnya ke mana tanpa.
Kita mempunyai agenda pelindungan yang clear gitu terhadap Adelina pada saat ini.
Benny menambahkan, selain mendorong perlindungan terhadap PRT migran,
Realisasi Undang-Undang Perlindungan PRT harus segera dirampungkan.
Agar posisi tawar Indonesia sebagai negara pengirim tenaga kerja kuat.
Ketika bernegosiasi tentang perlindungan pekerja migran di negara penerima.